Pandemi COVID-19 membuat pariwisata Indonesia, khususnya Bali, terpuruk.
Untuk membantu pemulihan, sejumlah perusahaan swasta berkolaborasi.
Dan bekerja sama dengan pemerintah untuk menaikkan kembali program pariwisata.
Sudah hampir 2 tahun objek wisata di berbagai tempat di Bali sepi pengunjung.
Bukan hanya itu, pandemi COVID-19 juga membuat hotel-hotel bagai bangunan tak berpenghuni.
Enesis Group yang merupakan produsen Antis hand sanitizer di Indonesia.
Program ini merupakan langkah nyata dalam mendukung program pemerintah.
Program yang mulai diluncurkan pada Jumat 3 September ini.
Diharapkan bisa memberikan pemahaman bagi masyarakat.
Yang ingin menikmati liburan dengan aman, nyaman, dan sehat.
Dengan dibarengi protokol kesehatan yang ketat.
Anesis Group mendonasikan 10.000 lebih dispenser Antis Hand Sanitizer.
Di banyak objek wisata di tanah air.
Khusus untuk Bali, 1.000 dispenser akan disiapkan.
Atau lambat tentu saja kita ingin liburan kembali.
Tapi liburan ini tentu saja banyak concern ya, apakah kesehatan tetap terjaga atau enggak.
Jadi kita ingin mengedukasi kepada masyarakat Indonesia lewat partnership dengan tiket.com.
Bahwa liburan itu bisa kok tetap aman, nyaman, dan tentu saja sehat ya.
Program ini juga menjadi upaya membantu pemerintah untuk menaikkan kembali pariwisata Indonesia.
Khususnya di Bali.
Kemudahan mencari akomodasi wisata, termasuk diskon dan paket kesehatan yang disiapkan.
Diharapkan bisa memancing wisatawan untuk kembali berkunjung ke Pulau Dewata.
Hotel yang menjadi mitra tiket.com di Pulau Jawa dan Bali.
Telah disiapkan.
Memberikan layanan spesial bagi pengunjung.
Dari tiket.com bekerjasama dengan Antis memang sangat berharap bisa membantu.
Untuk menaikkan kembali pariwisata di Indonesia secara general dan Bali secara khusus.
Jadi program ini kami selenggarakan di mana Antis menyediakan care package untuk customer.
Dan kita tiket.com menggandeng hotel untuk memberikan harga spesial.
Untuk tamu bisa menginap lebih panjang.
Kolaborasi ini disambut positif oleh pemerintah Provinsi Bali.
untuk itu pemprov bali berharap bisa menjaga kembali perusahaan ini

Antara destinasi wisata dengan calon wisatawan.
Jadi adanya kegiatan ini kan merupakan satu bentuk kolaborasi ya.
Jadi kerjasama untuk mengelola pariwisata Bali di era pandemi ini.
Program ini diharapkan bisa memberikan solusi bagi pelaku usaha pariwisata.
Yang ingin membuka kembali usahanya tanpa mengabaikan protokol kesehatan. Lalu kita akan